Dalam video yang viral di media sosial, sebuah mobil pribadi berwarna putih ini terlihat
Menghalangi laju ambulans pembawa ibu hamil yang akan melakukan persalinan menuju rumah.
Sakit di Jalan Raya Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten. Meski supir ambulans Puskesmas Cisoka ini
Sudah membunyikan sirine dan klakson berkali-kali, namun tak dihiraukan pengemudi mobil. Bahkan badan
Mobil sempat bersenggolan dengan ambulans saat ambulans berupaya menyalipnya. Hingga badan
Ambulans tergores. Pas di bis point, di bis link, di situ ada celah untuk saya susul, akhirnya saya susul. Mobil itu masih coba buat menghalangi.
Untuk memberi efek jera, Kepala Puskesmas Cisoka melaporkan peristiwa ini ke polisi.
Kasat Lantas Polresta Tangerang langsung melakukan penyelidikan dan berhasil.
Mengetahui identitas pengemudi mobil yang menghalangi ambulan tersebut.
Pasal 134 Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan, ada 7 kendaraan yang mendapatkan hak.
Utama untuk didahulukan. Salah satunya adalah ambulans yang membawa pasien ke rumah sakit.